Saya tuh pengen kita makan bareng-bareng.
Saya tuh ngerasa kesepian.
Bi Salma duduk di sini.
Aduh, gak enak, Den.
Makanannya enak kok.
Itu dia yang masalahnya.
Cepet banget tuh anak.
Gue suruh ngebuntutin si Boy aja.
Udah sekarang lu kejar si Boy lagi.
Jangan sampai dia masuk ke sarang serigala.
Gue tuh khawatir kalau lo nyamperin Mondi sendirian.
Lu gak perlu khawatir.
Gue gak akan nanggepin kemauannya Mondi.
Gak penting buat gue.
Lu balik ya.
Gue gak mungkin ninggalin lo.
Kalau sampai lo nyamperin Mondi, terus Mondi sama anak buahnya gimana?
Kalau mereka nyamperin gue.
Ya bagus dong.
Artinya gue gak harus buang waktu, gak harus buang-buang tenaga untuk nyamperin mereka ke markas.
Udah jangan dipikirin.
Kita balik sekarang ya.
kenapa tantangan gua ga direspon sama si boy
padahal gua yakin

banding kita samperin langsung aja ke rumahnya boy

biar semua orang tau

keren juga ide lu bos
Sejak mama meninggal.
Gue selalu ngerasa kesepian.
Karena papa semakin sibuk ngurus bisnisnya.
Sementara gue harus tumbuh tanpa kasih sayang orang tua.

Saya nggak lapar, Pak Tatang.
Den, makan dulu, nanti sakit.
Bukannya saya nggak mau makan.
Tapi lihat aja tuh.
Nasinya, lauk pauknya, sayurannya, buahnya.
Kecuali Pak Tatang sama Bi Salma mau nemenin saya buat makan bareng.
Mas, biasanya saya ini kan hanya makan di dapur toh, Mas.
Iya, Den Boy aja duluan.
Kita bisa makan di dapur kok.
Saya tuh pengen kita makan bareng-bareng.
Pak, makan sendirian.
Terus itu saya tuh ngerasa kesepian.
Makanya sekarang Bi Salma duduk di sini.
Duduk di sini.
Aduh, gak enak, Den.
Di sebelah saya.
Nah, kalau gini kan saya ada temennya buat makan.
Gak sendirian terus.
Apa sih, Pi?
Nih, saya sendokin.
Bibi itu udah ngerawat saya bertahun-tahun.
Semenjak mama meninggal sampai sekarang selalu bibi yang ngurus saya.
Gak enak nih, Den.
Udah, jangan gak enak-enak.
Tatang juga.
Spesial buat Pak Tatang.
Nasinya 3 centong.
Wah, udah banyak.
Gak apa-apa biar begadangnya kuat.
Jadi kalau saya pulang larut malam, bukain pagarnya nggak letoy.
Oh, cukup, Mas.
Nah, bisa mau pakai apa?
Ayam atau rendang?
Ah, dua-duanya aja lah ya.
Pak Tatang juga ini ayamnya.
Dan juga rendang.
Oh, kalau Mas Boy yang nawari suka.
Sekarang kita makan bareng-bareng.
Saya juga udah lapar banget nih.
Makanan kesukaan kamu sana apa?
Biasanya sih aku kalau malam-malam gini fish and chip.
Ya ampun, Kak Den.
Ngapain sih? Awas, hati-hati dong.
Dari tadi ditungguin ke mana aja sih, sibuk banget.
Ya kan kakak sibuk nyari ini.
Kak, makasih banget. Kok.
Banget sih aku suka ini.
Aduh, aku udah kangen banget makan ini.
Gak usah malu-malu.
Tiba-tiba, kok berat aku nambah 3 kilo?
Ih, rese banget sih.
Sengaja ya beliin aku ini ya, biar aku gendut ya.
jadi sini sini sini
Sini, sini. Kan udah lama gak ketemu nih.
Disuapin mau dong.
Banget, aku udah kangen banget.
Kuliah kamu gimana sayang?
Ternyata hari pertama aku gak semulus yang aku kira sih, Pa.
Ya itu kan cuma karena kamu belum terbiasa aja sama Jakarta.
Biasanya kan kamu di Australia.
Tapi kayaknya bukan soal itu deh, Pa.
Jadi aku ketemu senior di kampus yang nyebelin banget, resek banget, pokoknya ganggu.
Ah udah Kak, gak usah lah. Gak penting juga namanya disebutin.
Pokoknya dia tuh super nyebelin.
Kan udah Papa bilang.
Kamu itu bakalan jadi idola di kampus kamu.
Selain kamu cantik, kamu juga pinter.
Pa, dia tuh mana peduli aku pinter atau enggak.
Emang pada dasarnya orangnya tuh nyebelin banget.
Baru aja ketemu hari pertama udah nyebelin.
Ya udah gini aja, besok papa ikut kuliah sama kamu.
Apa sih? Nanti kalau kalian ikut kuliah itu namanya bukan kuliah, tapi aku ke acara keluarga.
Bener juga sih.
Ya kan gak apa-apa sekali-sekali acara keluarga di kampus, ya kan?
Boleh pas sekali-sekali, Pak, ya.
Saya baru sadar, ternyata saya dari kecil tuh udah ngerepotin Bi Salma banget ya.
Itu apa benar kalau Mas Boy itu waktu kecil